Setelah sempat surut pada hari Minggu kemarin,
Banjir kembali meluas dan mengepung tiga wilayah kecamatan di Kabupaten Bandung.
Akibatnya sejumlah toko terpaksa tutup dan aktivitas warga terganggu.
Senin pagi banjir kembali mengepung tiga wilayah kecamatan di Kabupaten Bandung.
Yakni Kecamatan Dayeuhkolot, Baleendah, dan Bojong Soang.
Di Jalan Raya Dayeuhkolot, Baleendah, ketinggian air mencapai 30 hingga 80 cm.
Akibat aktivitas warga terganggu.
Sebagian warga menggunakan perahu atau sengaja menerobos banjir dengan berjalan kaki.
Banjir di kawasan ini juga memaksa pertokoan untuk tutup.
Sehingga mengganggu perekonomian masyarakat.
Banjir juga merendam ribuan rumah warga di Kecamatan Dayeuhkolot, Baleendah, dan Bojong Soang.
Di Kampung Bojong Asih, Kecamatan Dayeuhkolot, ketinggian air berkisar 50 cm hingga 2 meter lebih di titik terdalam.
Tinggi muka air hampir mencapai sejumlah atap rumah warga yang ada di kawasan ini.
Ini sebenarnya kemarin sudah surut, cuma semalam hujan besar di wilayah hulu.
Jadi ketinggian air naik lagi, walaupun di sini hujannya sedikit.
Karena di sini kan posisinya itu kiriman.
Kalau di hulunya hujan besar, apalagi daerah Majalaya, Pangalengan besar, termasuk Rancaekek.
Genangannya pasti di Dayeuhkolot.
Naik lagi jam berapa tadi?
Ini baru mulai naiknya itu dari kemarin sudah surut itu jam 7 malam sudah mulai naik.
Nah, puncaknya itu sekitar jam 1.
Jam 2 puncaknya.
Dini hari ya? Dini hari.
Yang tertinggi itu berapa meter, Pak, di sini?
Kalau sekarang sekitar 2 meter 20 lah.
Banjir di kawasan ini sudah terjadi.
Kamis dini hari dan sempat surut pada Minggu malam kemarin.
Namun banjir kembali terjadi Senin dini hari dan merendam ribuan rumah warga.
Sebelumnya, hujan dengan intensitas tinggi terjadi di sejumlah wilayah hulu Sungai Citarum.
Seperti Pangalengan dan Kertasari sepanjang Minggu sore hingga malam kemarin.
Chandra Febriana, Bandung, Jawa Barat.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Arta Bima di kawasan Baleendah, Kabupaten Bandung,
Arta, selamat siang.
Sejumlah kecamatan kembali banjir begitu akibat hujan deras yang terjadi di sana.
Bagaimana dengan bantuan?
Apakah sudah mencukupi untuk para warga di sana yang sulit mendapatkan makanan dan bantuan lainnya?
Sebelum kita bahas soal bantuan yang menjadi salah satu kendala dalam pendistribusian ketika banjir melanda di Kabupaten Mandailing.
Kabupaten Bandung, saya di Kecamatan Bojongsoang, Baleendah.
Dan Dayeuhkolot. Ini saya gambarkan dulu, saya berada di Jalan Raya Dayeuhkolot.
Kilometer 09, di mana akses jalan menuju Kabupaten Bandung dari Kota Bandung terputus.
Padahal pada 2 hari sebelumnya ini sudah bisa dilewati, Kamis juga sudah pada banjir yang pertama juga terputus.
Namun pada Minggu malam tadi hujan kembali melanda dan kemudian mengakibatkan jalan ini kembali terputus.
Nah, ini belakang saya ini ada sebuah perahu sebenarnya.
Salah satu yang masyarakat.
Yang harus digunakan untuk melintasi kawasan ini dengan kerugian.
Akhirnya harus membayar ongkos dua kali lipat daripada menggunakan transportasi umum seperti angkot.
Karena menggunakan perahu ataupun delman ini merupakan satu-satunya cara untuk bisa melintasi kawasan ini.
Ataupun menuju untuk sekedar melihat keadaan rumah yang ada di balik-balik pertokoan ini.
Di kiri dan kanan ini merupakan bantaran sungai yang kemudian menjadi desa dan perkampungan seperti Kampung Anir maupun Desa Cigodol.
Di kawasan Sungai Citarum.
Nah, dari total yang terdampak menurut Kepala Badan Penanggulangan Daerah Kabupaten Bandung,
Ada 32.731 jiwa yang terdampak secara keseluruhan dari 14.029 kepala keluarga.
Dan ada beberapa tempat pengungsian yang sebetulnya sudah menjadi sebuah tradisi.
Kemudian ketika banjir ini melanda, kemudian warga kembali mengungsi ke tempat pengungsian yang sudah disediakan.
Ada tiga tempat yang besar di Gedung Baleendah.
Ada Gedung Inkanas, kemudian di daerah Dayeuhkolot ada gedung aula yang dijadikan salah satu pusat pengungsian.
Juga beberapa balai-balai RW yang kemudian tidak terkena oleh banjir.
Namun persebaran pengungsian ini kemudian tidak di semuanya.
Warga yang terkena dampak ini kemudian mengungsi ke tempat-tempat pengungsian.
Secara psikologis ini adalah banjir yang merupakan langganan.
Jadi ketika masyarakat melihat ini sebuah banjir ini tidak lagi melihat sebagai sebuah bencana.
Namun sebuah hal yang sudah dilalui.
Dalam setahun, Puspa, ketika saya memantau.
Beberapa liputan dari beberapa tahun ke belakang.
Banjir yang disebabkan oleh kerusakan beberapa sektor di kawasan Citarum ini.
Bisa mencapai puluhan kali.
Sehingga warga sudah terbiasa, warga sudah jenuh dan skeptis dengan program-program.
Yang dibuat oleh pemerintah untuk menanggulangi dan mengendalikan banjir.
Salah satunya Puspa, tadi saya sempat berbincang dengan warga di Kabupaten Andir.
Mengeluhkan bahwa sampai saat ini pendistribusian bantuan juga belum ada.
Nah, ini menarik, Puspa.
Melihat bahwa pendistribusian bantuan ini merupakan salah satu permasalahan.
Yang sudah ada sejak dahulu.
Kalau sejak ada masalah banjir ini melanda di Kabupaten Bandung.
Begini, jadi pengungsian ini kemudian tidak diisi oleh para yang terkena dampak.
Jadi data yang ada saat ini di pengungsian.
Karena saja pengungsian paling terbesar.
Hanya ada 742 orang.
Itu dibandingkan dengan persen jumlah jiwa yang terdampak 30.
Saya ini merupakan suatu daerah yang kecil.
Kemudian pendistribusian bantuan ini.
Kemudian data berdasarkan jumlah korban yang mengungsi.
Artinya kalau diberikan bantuan.
Kita lepas misalkan keran kita buka untuk bantuan.
Kemudian yang menjadi kendala adalah tidak tersalurkan bantuan secara tepat sasaran.
Karena tidak semua warga kemudian tidak mengungsi.
Artinya ketika RT atau RW diserahkan untuk membantu atau mendistribusikan bantuan.
Ini juga bingung.
Pendataan pun kini juga menjadi salah satu kendala.
dari jumlah pengungsian pun tidak hanya tujuh ratus empat puluh dua
742 selama banjir.
Ini naik turun, Puspa.
Jadi masyarakat di sini tuh ketika banjir mereka mengungsi.
Ketika tidak banjir, mereka kembali.
Kembali ke rumahnya satu hari kemudian banjir lagi.
Ini kemudian menjadi proses pendataan ini menjadi salah satu kendala.
Dan akhirnya memicu bahwa pendistribusian bantuan ini kemudian tidak dianggap oleh masyarakat.
Tidak terkena adanya bantuan yang berarti dari pemerintah.
Padahal sebenarnya sudah ada kalau Anda berkunjung misalnya ke gedung-gedung Inkanas.
Memang sudah ada bantuan baik air bersih, makanan untuk bayi, makanan untuk
Ringan, makanan berat untuk para pengungsi juga sudah disediakan.
Namun kembali ini tidak kemudian warga tidak semuanya kembali ke pengungsian ketika banjir ini.
Ada yang kemudian kembali ke rumah sanak saudara untuk menumpang ketika banjir.
Ataupun mengakali dengan menaikkan lantai rumah mereka menjadi dua tingkat atau tiga tingkat.
Jadi mereka tidak perlu lagi untuk mengungsikan barang-barang ketika banjir.
Mereka hanya ketika musim hujan mereka hanya memindahkan bagian barang-barang kemudian ke atas.
Ini juga menjadi salah satu kendala.
Ketika proses evakuasi, ketika warga mulai terjebak dari misalkan banjir yang tadinya hanya 80 cm.
Kemudian naik naik dan kemudian menjadi 3 meter. Kemudian yang tinggal di lantai 2 ini.
Kemudian menghubungi petugas untuk membantu mereka mengevakuasi ke tempat pengungsian.
Ini menjadi salah satu kendala dalam proses evakuasi juga yang dilakukan oleh BPBD dibantu relawan Puspa.
Nah, ini merupakan sekali lagi masalah yang kompleks, Puspa.
Tidak hanya kebanyakan mempermasalahkan.
ini adalah sebuah kesalahan
Ini adalah sebuah kesalahan dari Citarum.
Tapi kemudian kalau kita lihat sejarahnya, Dayeuhkolot ini adalah salah satu kecamatan yang dulunya merupakan
Dalam artian saja kita lihat bahasa Sunda, Dayeuhkolotnya adalah kota tua.
Pada 1810 pada zaman penjajahan ketika kolonial Belanda.
Kala itu Bupati Bandung Wiratna Kusuma menjadikan Dayeuhkolot ini sebagai pusat pemerintahan.
Namun ketika itu pemerintahan Belanda kemudian melihat ini adalah daerah yang tidak strategis.
Dan kerap kali dilanda banjir, kemudian dipindahkan ke daerah yang kemudian tidak terkena banjir.
Daerah alun-alun Kota Bandung yang sekarang menjadi pusat pemerintahan Kota Bandung.
Dari tahun 1810 saja ini sudah dideteksi sebagai salah satu daerah yang kemudian kerap kali dijadikan banjir, bencana banjir.
Jadi ketika luapan
Sungai Citarum ini tidak mampu menampung air dari cekungan Bandung.
Dari daerah tangkapan air yang tidak hanya berasal dari Kabupaten Bandung.
Namun juga dari kota Bandung, Kabupaten Bandung Barat dan sekitarnya meluap.
Dan tentu ini akan membanjiri beberapa desa di Kecamatan Baleendah, Dayeuhkolot, dan Bojongsoang di Kabupaten Bandung. Puspa.
Arta, singkat saja, permasalahan ini sudah cukup lama dirasakan oleh masyarakat di Kabupaten Bandung, khususnya Dayeuhkolot dan sebagainya.
ada solusi yang dilakukan oleh pemerintah pemerintah
Ada solusi yang dilakukan oleh pemerintah daerah.

Nah, prosesnya sampai saat ini seperti apa untuk meminimalisir banjir yang terjadi di sana? Baik, Puspa.
Baik, Puspa, program pemerintah ini sudah sejak ada, jadi tidak ujuk-ujuk pada tahun ini ketika banjir.
kita review sedikit dari tahun dua ribu awal sampai dua ribu tiga ada program pemerintah yang bernama citarum bergatar

Itu juga merupakan salah satu solusi yang dicanangkan pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Untuk menyelesaikan dan mengendalikan banjir di kawasan Citarum, terutama di daerah Kabupaten Bandung.
Kemudian program ini direvisi pada tahun 2010 dengan menggunakan anggaran pinjaman dari Asian Development Bank.
Mencapai triliunan rupiah. Anda bisa cek ini di citarum.go.bappenas.go.id. Ini merupakan Citarum terpadu.
Kemudian 2013 dirubah lagi menjadi salah satu agenda kampanye dari Aher atau Ahmad Heriawan.
Yang kala itu menjabat sebagai Gubernur Provinsi Jawa Barat menjadi Citarum Bestari.
misinya adalah dua ribu delapan belas akhir citarum menjadi citarum bestari
Air Citarum bisa diminum dan tidak ada banjir.
Meleset kembali. Akhirnya pemerintah pusat melalui Menko Maritim.
Dikomandoi oleh Satgas Pangdam 3 Siliwangi, kemudian menciptakan program Citarum Harum.
Yang saat ini sudah berlangsung dari tahun 2018.
Dari 2016 saya salah satu programnya adalah membuat tadi yang terowongan Jompong tadi.
Untuk meminimalisir atau mengendalikan banjir di daerah Kabupaten Bandung, Cimahi dan sekitarnya.
Kemudian ada pembangunan kolam retensi Cienteng.
Tidak jauh dari tempat saya berada, 300-an meter di belakang.
Menghabiskan dana 100 miliar dengan luasan hektar 8,7 hektar mendapat menampung 300 ribu kubik air.
ini juga menjadi salah satu sebenarnya solusi yang ditawarkan oleh pemerintahan
Namun retensi sudah dibangun, banjir tetap melanda di kawasan ini.
Jadi Puspa, ini tidak hanya masalah di seputaran Sungai Citarum.
Ada permasalahan di hulu sebagai tangkapan air yang kemudian sekarang secara kasat mata Anda kalau berkunjung ke
Kota Bandung melihat daerah-daerah pegunungan Mangkok atau cekungan Bandung ini.
Daerah resapan air ini sudah mulai berubah menjadi salah satu kawasan hunian perumahan.
Ataupun tanaman-tanaman keras yang dulunya mampu mengikat air ketika hujan turun.
Kemudian dirubah menjadi lahan-lahan pertanian yang tidak mampu menyedot air.
Sehingga menyebabkan erosi kemudian sedimentasi penangkalan di Sungai Citarum.
Tidak hanya itu Puspa, ada juga sampah yang kemudian.
Kalau saya ada data yang dari riset yang oleh peneliti ITB disebutkan bahwa.
Artinya warga juga turut menyebabkan adanya banjir yang melanda di kawasan Citarum.
Jadi tidak hanya permasalahan ekonomi, namun sosial juga perlu diharapkan bisa membantu dalam program ini.
Meskipun program ini menjadi program yang tahunan.
Masyarakat pun menjadi skeptis karena banyak sekali program yang dicanangkan oleh pemerintah.
Namun kerap kali tidak menimbulkan atau tidak menyelesaikan permasalahan banjir kali ini, Puspa.
Dan Citarum ini merupakan panjangnya 269 km dari pusatnya di Gunung Cisanti.
Di hulu Sungai Cisanti ini melewati 13 kota dan kabupaten.
Anda bayangkan ketika ada permasalahan di beberapa tempat, tentu koordinasinya tidak mudah.
Kemudian dibentuk suatu satgas yang sekarang bernama Satgas Citarum Harum.
Namun sehingga saat ini masih dalam proses dan belum mampu menyelesaikan permasalahan Sungai Citarum bagi warga Dayeuhkolot di sini. Puspa.
Baik Arta, terima kasih banyak atas laporan Anda dari Kabupaten Bandung, Jawa Barat.